Dengan menggunakan kapal motor, belasan santri yang berasal dari Pulau Kodingareng,
Salah satu pulau di wilayah Kepulauan Kota Makassar.
Merapat di kawasan Pantai Losari, Makassar, Rabu siang.
Santri ini baru belasan hari tiba di Makassar.
Dari salah satu pesantren di wilayah Temboro, Magetan, Jawa Timur.
Saat menjalani rapid test ulang di puskesmas di kampung halaman mereka.
Tujuh santri ditemukan reaktif positif virus corona.
Sebelumnya, para santri telah menjalani pemeriksaan melalui rapid test.
Di bandara keberangkatan dan saat tiba di Bandara Hasanuddin.
Namun saat itu tidak ditemukan adanya reaksi positif virus corona.
Kapal yang ditumpangi santri dan keluarganya urung disandarkan di pelabuhan.
Karena dikhawatirkan akan ada interaksi dengan warga.
Yang juga menggunakan pelabuhan untuk bongkar muat logistik dari kota Makassar ke kepulauan.
Dengan diantar oleh orang tua dan petugas gabungan.
Satu persatu.
Santri kemudian dibawa menggunakan angkutan yang telah disiapkan.
Ada 19 orang kembali ke pulau.
Ternyata di sana dilakukan kembali pemeriksaan rapid test setelah 10 hari kedatangan.
Ternyata ada beberapa yang positif.
Sehingga kita lakukan menjemput mereka untuk lakukan isolasi mandiri di Hotel Swiss Bell.
Mereka masih memegang kata-kata yang pertama, hasil pemeriksaan negatif.
Kemudian orang tuanya menganggap bahwa mereka tidak sakit ji.
Mereka menganggap tidak sakit.
Jadi mereka tetap memegang hasil pemeriksaan pertama negatif.
Kemudian tidak ada keluhan-keluhan sakit.
Sehingga mereka tidak mau mengakui hasil pemeriksaan yang kedua. Nah,
Akhirnya setelah dilakukan komunikasi-komunikasi dengan Koramil dan Ramil dan petugas kesehatan di sana.
Tokoh masyarakat, akhirnya mereka mau, yang hari ini yang datang baru 10.
Selanjutnya para santri ini dibawa untuk diisolasi di hotel yang telah disiapkan sebagai tempat isolasi.
Positif COVID-19. Selain dari pulau, beberapa santri dari Temboro yang kembali ke kampung halamannya.
Di sejumlah kabupaten di Sulawesi Selatan juga ditemukan positif terpapar COVID-19.
Tingginya angka santri yang terpapar menjadikan klaster Temboro menjadi salah satu klaster penyebaran COVID di Sulawesi Selatan.
Yang terus dilacak oleh tim gugus COVID Provinsi Sulawesi Selatan.
Dari 774 orang santri yang kembali ke Sulawesi Selatan, sedikitnya 50 orang positif terpapar virus corona.
Antara lain berada di Kabupaten Luwu, Sinjai, Pangkep, hingga pulau di Kota Makassar.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.